Untuk mencegah kericuhan dan penggandaan panitia kurban di sebuah musola di Tegal, Jawa Tengah.
Menggunakan kupon kurban berbasis digital.
Setiap warga penerima kupon daging kurban harus difoto.
Kemudian akan mendapatkan kupon yang terdapat barcode.
Saat pengambilan daging kurban, kupon tersebut akan di-scanner melalui komputer.
Terobosan yang dilakukan panitia kurban Musola Hoirul Umah Jalan Pala Barat.
Kabupaten Tegal, Jawa Tengah ini patut ditiru.
Jika biasanya kupon pengambilan daging kurban dibuat secara manual.
Namun panitia kurban di musola ini menerapkan kupon digital.
Kupon dibagikan saat hewan kurban masih dalam proses pemotongan.
Warga yang akan meminta kupon tetap diminta mengantri.
Masing-masing warga yang akan mendapatkan kupon harus melalui foto wajah di komputer.
Yang tersambung dalam alat pencetak kupon.
Selesai foto, warga akan mendapatkan kupon yang terdapat kode barcode.
Dengan kupon yang telah dimiliki,
Warga dapat menukarkannya dengan 2,5 kg daging.
Namun jika di saat proses scanner foto di kupon tidak sama dengan orang yang mengambil daging.
Maka akan ditolak.
Berarti sudah berdiri berapa lama, Pak?
Ini dengan sistem barcode ini bagaimana menurut Bapak, Pak?
Menghindari rebutan gitu.
Penerapan kupon kurban berbasis digital ini.
Dilakukan karena pada tahun-tahun sebelumnya selalu terjadi kericuhan saat pembagian daging kurban.
Dengan kupon digital ini ternyata cukup efektif untuk mencegah kericuhan dan penggandaan kupon.
Warga yang ingin mendapatkan dipoto dan kemudian mendapatkan kupon yang sudah ada barcode-nya.
Barcode itu adalah kode.
Nanti untuk teknis pengambilannya datang setelah proses daging disediakan oleh panitia.
Kemudian kupon itu nanti di-scan.
Sama berarti yang bersangkutan sesuai, daging kita berikan.
Tahun ini Musola Khoirul Ummah menerima hewan kurban sebanyak 14 ekor kambing dan 2 ekor sapi.
Pemburu daging kurban biasanya sudah mengantre sejak pagi sebelum daging kurban siap untuk dibagikan.
Saktio Dimas, Tegal, Jawa Tengah.